Berikut tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Sabtu 6 April 2000.
Berita pertama, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka buka suara pasca 4 Menteri Jokowi jadi saksi di sidang MK.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka memberikan tanggapan soal dipanggilnya empat menteri sebagai saksi dalam sidang sengketa Pilpres 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Empat menteri yang menjadi saksi yakni Menko PMK Muhadjir Effendy, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto, Menteri Keuangan Sri Mulyani, dan Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Menurutnya seluruh proses dan mekanisme di MK dimonitor saja.
Para menteri telah bergiliran menyampaikan kesaksian.
Inilah momen saat Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo, Panglima TNI Jenderal Agus Subiyanto, dan Menhub Budi Karya sapa warga di stasiun.
Ketiganya memastikan masyarakat mudik aman, lancar,
Tertib. Kepada Kapolri, warga mengaku lebih memilih transportasi kereta karena lebih aman dan tepat waktu.
Ini sebenarnya peninjauan kita masih akan berlanjut.
Nanti akan ada paparan dari Bapak Didik, manajer kereta api.
Yang jelas tadi kita sepintas berinteraksi dengan masyarakat dan rata-rata memang.
Jadi salah.
Satu angkutan mudik yang diminati masyarakat.
Ketika kita tanyakan alasannya apa, karena memang lebih aman, tepat waktu, sesuai dengan tujuan masing-masing ya.
Dan kita tadi sempat tanyakan terkait dengan pelayanan penjualan tiket.
Semuanya tidak ada kendala.
Jadi mudah-mudahan mendekati puncak arus mudik.
Karena kita perkirakan malam ini, besok semuanya bisa terlayani dengan baik.
Berita ketiga, mudik telah tiba.
Jalan menuju Pelabuhan Merak dipadati mobil pribadi pemudik menuju Sumatera.
Kepadatan kendaraan sudah terjadi sejak Jumat.
Dan Sabtu semakin bertambah dan menjalar hingga Tol Merak kilometer 19.
Kondisi di tiap dermaga pelabuhan dipadati mobil pribadi hendak menyeberang ke Pulau Sumatera.
Padatnya mobil pribadi yang hendak masuk ke kapal membuat kantong parkir dermaga penuh.
Polisi memberlakukan buka tutup di jalur Cikuasa Atas untuk mencegah kepadatan menjalar ke jalan utama Merak yang dilalui masyarakat.
Itu dia, 3 berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment, serta subscribe.